Inilah video amatir yang merekam aksi seorang pengendara sepeda motor.
Melaju di ruas tol Paster ke arah Kota Cimahi, Jawa Barat.
Dari keterangan petugas kepolisian, diduga pemotor ini masuk dari Jalan Dr. Djundjunan.
Kemudian masuk ke area Tol Paster, Kota Bandung akibat mengikuti petunjuk Google Map.
Ia kemudian keluar tol Baros Kota Cimahi.
Dilihat dari plat nomornya, sepeda motor ini berasal dari luar Bandung Raya.
Saat ini aparat Satlantas Polres Cimahi masih melakukan penyelidikan.
Dan mencari tahu identitas sang pengendara sepeda motor.
Polisi juga sudah berkoordinasi dengan PT Jasa Marga.
Selaku pengelola tol Paster untuk memperketat pengawasan di pintu masuk tol.
Jadi menggunakan Google Map, kemudian kalau Google Map itu kan diarahkan yang tercepat.
Dan tidak ada hambatan.
Karena dia tidak tahu jalan, dia terlena dan masuk di jalur tol.
Nanti akan kita cek, Pak, ke nopolnya, akan kita lakukan penindakan untuk penilangan. Oh, iya udah. Oh, salah.
Februari lalu, aksi wanita pemotor masuk jalur tol juga terjadi di ruas tol Jagorawi.
Dari arah Ciawi menuju Jakarta dan viral di media sosial.
Usai berjalan sekitar 5 km.
Wanita pengendara motor ini kemudian dicegat petugas patroli.
Wanita berinisial NH itu kemudian diserahkan ke kantor Dinas Sosial.
Karena diduga mengalami depresi.
Sementara motor pelaku langsung diamankan ke kantor unit PJR Ciawi.
Sebagai barang bukti kasus dugaan gangguan ketertiban lalu lintas tol.
Larangan sepeda motor memasuki jalan tol.
Diatur dalam Peraturan Pemerintah Nomor 44 Tahun 2009.
Akses bebas hambatan ini hanya diperuntukkan
Bagi kendaraan roda 4.
Atau lebih.
Tim Liputan CNN Indonesia.